Ini, bangsawan, cari tahu. Ya, Yang Mulia. Bangsawan itu melihat ke bawah dan menyadari bahwa itu berasal dari kera di atas batu. Hah? Bangsawan kembali ke Kaisar Giok. Jadi, apa itu? Itu adalah seekor kera.
Ya, dia lahir dari batu.
Sungguh pemandangan yang aneh.
Ayo semuanya, aku melihat sesuatu di balik air terjun.
Oh, apa yang kau lihat yang kami tidak bisa?
Percayalah padaku dan ikuti aku.
Kera berayun ke air terjun dan tiba di gua di belakang.
Satu persatu, kera lain mengikuti dan yang mengejutkan mereka.
Ada tempat yang besar dengan tempat tidur, meja makan,
Dan makanan yang bisa bertahan selama bertahun-tahun.
Kera-kera itu terkejut dan gembira.
Lihat, ini luar biasa.
Ya, aku menemukan tempat ini.
Sekarang sujud, aku adalah raja.
Ya, kau adalah raja.
Kami, kau memberi kami kebahagiaan.
Kera mendapat singgasana, mahkota, dan jubah yang indah.
Dia senang dan begitu juga pengikutnya.
Bertahun-tahun berlalu sampai suatu hari kera merasa tidak enak.
Hei, kau anak buah.
Ya, Yang Mulia.
Jangan pakai yang mulia.
Kau lihat, menjadi raja itu keren dan menyenangkan.
Tapi tidak ada lagi yang bisa dilakukan di sini.
Seperti menguasai dunia.
Aku sudah selesai bermain-main.
Ya, Bung. Maksudku, aku tidak melakukan apa pun yang berisiko di sini.
Aku baru menemukan tempat ini dan bam!
Kalian semua mengklaim aku sebagai raja.
Dongeng tidak semudah itu.
Jadi, apa rencanamu yang mulia?
Kawanmu ini akan keluar dari sini.
Entahlah, Bung, tapi aku akan membawa rakit dari tempat ini.
Kera-kera berkumpul, mereka mengemas perbekalan untuk raja kera mereka.
Kami tidak ingin kau pergi, tapi kesejahteraanmu penting bagi kami.
Jangan khawatir, kau akan tahu ketika aku datang.
Karena aku akan menjadi sangat besar sehingga akan ada pengumuman di alam semesta.
Panjang umur raja.
Kera melakukan perjalanan jauh.
Dia melintasi tempat-tempat melalui sungai, mendaki bukit.
Dan tiba-tiba dia menemukan sebuah biara.
Sebuah biara. Ada orang bijak tinggal di sini.
Dia pergi menuju biara dan bahkan sebelum dia mengetuk, seorang siswa membuka.
Masuklah, Subodi memberitahuku tentangmu.
Hah? Aku? Bagaimana kau tahu?
Masuklah. Kuharap ini bukan jebakan.
Kera itu dikawal masuk, dan di sana dia melihat Subodi, orang bijak.
Kau bisa mengetahui aku akan datang, itu keren sekali.
Aku sudah menjadi penggemar beratmu, Tuan. Biarkan aku menjadi muridmu dan beri aku tanda tanganmu di punggungku.
Tapi kau adalah kera.
Ya, pernahkah kau berbicara dengan kera yang dapat berkomunikasi kembali denganmu?
Para siswa yang duduk merasa bingung.
Kenapa dia berbicara seperti itu pada guru?
Itu tidak membuatmu menjadi siswa yang layak.
Hei, aku benar-benar melakukan perjalanan 13 tahun untuk saat ini. Aku yakin aku layak.
Apa kalian seperti itu? Sepertiku?
Di mana kau lahir?
Oh, di atas gunung buah batu, sebuah batu dihantam oleh kekuatan ajaib.
Batu itu retak terbuka dan shush.
Kera terhebat pun lahir. Pengalaman hebat, bukan?
Oh, baiklah, kau bisa menjadi muridku, tapi kau butuh nama.
Aku tahu kau akan bertanya. Kau bisa memanggilku Uu.
Namamu adalah Sun Gokong.
Ai, nama yang keren sekali. Aku suka itu.
Sun Gokong menghabiskan 7 tahun belajar dari Subodi.
Dia kemudian mengajarkan Gokong formula rahasia karena dia adalah murid yang layak.
Gokong mempraktikkan formula ini dan bermeditasi di malam hari saat siswa yang lainnya tidur.
Segera, dia menjadi sangat kuat sehingga dia berubah bentuk, ukuran, dan bisa terbang.
Suatu hari, Gokong menunjukkan pada teman-temannya apa yang bisa dia lakukan.
Dia mengubah dirinya menjadi pohon pinus.
Para siswa bersorak.
Saat melakukannya, Subodi melihatnya.
Dia sangat marah. Siswa lain pergi, sementara Sun Gokong tetap tinggal.
Aku mengajarimu formula ini karena kau ingin menguasai dunia dan kau tampak layak.
Aku tahu aku spesial.
Bukan untuk memamerkannya. Mereka akan menanyakan rahasia ini kepadamu dan jika kau tidak memberitahu, mereka akan menyerang.
Kau harus pergi dari sini.
Tidak, aku belum menunjukkan rasa terima kasihku padamu.
Kau mengajariku dengan baik.
Aku tidak mengharapkan apa pun. Pergilah.
Aku ramalkan kau melakukan hal jahat juga.
Jangan biarkan siapa pun tahu tentang gurumu.
Berkat kau, aku sekarang menjadi pria terhormat.
Sun Gokong pergi dari biara. Dia melompat ke atas awan dan melakukan perjalanan pulang.
Teman keraku, rajamu yang hilang telah kembali.
Oh, Yang Mulia.
Di mana yang lainnya?
Iblis, dia mengusir kami dan menculik beberapa kera di sini.
Apa? Kalian tunggu di sini.
Sun Gokong pergi ke iblis itu, mengalahkannya, dan membawa kembali kera-kera yang diculik. Lalu dia melatih mereka.
Sekarang kalian tidak terkalahkan, sepertiku. Tapi aku butuh senjata yang lebih baik.
Aku tahu Raja Naga di bawah Laut Timur punya beberapa.
Sun Gokong segera pergi menemui Raja Naga di bawah air.
Hai, aku raja yang tidak terkalahkan dari Gunung Bunga Buah. Aku membutuhkan senjata yang sangat kuat.
Tentu, penjaga, tolong bawa pedang terberat yang kita miliki.
Para penjaga membawa pedang terberat.
Ada 10 penjaga dan mereka masih berjuang untuk mengangkatnya. Tapi Sun Gokong dengan mudah mengambilnya sambil berkata,
Ini hanya mainan, bawakan aku sesuatu yang lebih baik.
Raja Naga meminta para penjaga untuk mendapatkan beberapa pedang lain yang cocok untuknya, namun tidak satu pun dari mereka berhasil.
Ini juga tidak berhasil. Aku sudah bilang, aku butuh sesuatu sepertiku yang terkuat di dunia.
Oh, berikan saja batang besinya. Aku lelah dengan dia.
tapi itu salah satu
Tapi itu sangat berharga bagi kita.
Aku tidak peduli. Aku ingin dia keluar dari istana.
Oke, kita mungkin punya sesuatu untukmu.
Ya, ya, jangan membuatku kehilangan harapan.
Raja Naga membawa Sun Gokong ke tempat harta karun di mana sebatang besi besar berdiri.
Ambillah kalau kau bisa.
Oh, dan bahkan sebelum dia menyelesaikan kalimatnya, Sun Gokong mengecilkan batang besi dan memegang di tangannya.
Seharusnya kalian langsung menunjukkan ini, bisa menghemat waktu. Terima kasih.
Raja Naga dan Ratu tercengang. Sun Gokong segera pergi setelah itu.
Kera yang sombong, aku akan memberitahu Kaisar Giok tentang dia.
Saat Sun Gokong kembali, dia melihat siluet seseorang berjalan.
Sun Gokong mengambil batang besinya dan dengan cepat pergi ke arahnya. Mereka bertarung dan Sun Gokong berhasil mengalahkannya.
Kau tidak boleh menyerang orang seperti itu.
Lalu apa yang sedang kau lakukan di wilayahku dan bagaimana kau tahu namaku?
Aku dari Istana Langit, bodoh. Aku datang ke sini untuk berjalan-jalan santai.
Tapi karena kau sangat kejam, aku akan menangkapmu.
Sun Gokong berlari secepat yang dia bisa, sementara bangsawan.
Dia melewati kota, melompati atap rumah orang, menghancurkan segalanya.
Aku terlalu lucu untuk dipenjara.
Pengejaran menjadi pembicaraan di kota dan juga istana langit. Semua orang tahu apa yang sedang terjadi.
Apa yang akan kita lakukan pada kera ini?
Sementara itu, bangsawan dan Sunggokong beristirahat.
Hidrasi sangat penting untuk tetap terhidrasi.
Bangsawan dan Sun Gokong duduk.
Langit begitu indah hari ini. Bintang-bintang berkelap-kelip.
Hah, pemandangannya lebih bagus dari rumahku.
Lihatlah bintang jatuh itu, buat harapan.
Di mana?
Diam, aku membuat harapan. Kau juga dapat membuat harapan.
Saat bangsawan menutup matanya dan berharap, Sun Gokong diam-diam berubah menjadi seekor semut dan berjalan pergi tanpa sepengetahuan bangsawan.
Bangsawan melihat ke sisinya dan dia terkejut karena Sun Gokong menghilang begitu saja.
Hehehe, dia tidak akan pernah menemukanku.
Sunggokong kembali ke rumah dan meringkuk di tempat tidur tersembunyi.
Sungguh hari yang melelahkan.
Tapi tidak ada yang bisa menghalangi jalan Sun Gokong.
Dan begitulah, Sun Gokong melarikan diri dari para bangsawan dan terus tinggal di Gunung Bunga Buah.
Apakah dia mendapat masalah lagi? Belum.
Tapi dia yakin dalam perjalanannya untuk menjadi penguasa dunia.